Ini memang sejak masih menjabat sebagai wali kota Solo, Joko Widodo ini sering sekali mengedepankan diplomasi meja makan.
Artinya begini Daniar, berkomunikasi dilakukan sambil menyantap hidangan bersama di meja makan.
Nah, ini hal serupa juga berlanjut hingga kini saat ia menjabat sebagai Presiden Republik Indonesia.
Ya, setelah sebelumnya Jokowi mengundang Prabowo makan siang di istana.
Kemudian giliran Presiden kelima, Megawati Soekarno Putri yang diundang untuk makan bersama sambil berbincang di Istana Merdeka.
Megawati Soekarno Putri menemui Presiden Joko Widodo di Istana Merdeka pada Senin siang.
Sebagai oleh-oleh, Megawati membawa bakmi untuk makan siang bersama sambil berbincang mengenai sejumlah hal termasuk isu keamanan di DKI Jakarta.
Dalam keterangan persnya, Presiden Jokowi mengungkapkan komunikasi seperti ini sangat efektif untuk menemukan solusi dari berbagai permasalahan yang ada.
Terkait pilkada, Jokowi juga menegaskan pentingnya menjaga kebinekaan Indonesia sebagai bangsa yang majemuk.
Aktor-aktor politik yang memanfaatkan situasi, biasa sebenarnya biasa. Buat saya seperti itu biasa saja. Tapi yang paling penting sekali lagi, jangan merugikan Negara Kesatuan Republik Indonesia. Sementara Megawati menjelaskan kedatangannya adalah sebagai mantan presiden yang ingin berusaha merangkul semua pihak, khususnya parpol yang
Langsung pemerintah untuk kembali mengingatkan pentingnya solidaritas demi keutuhan NKRI.
Megawati juga menyinggung Pilkada DKI yang akan berlangsung pada Pilkada serentak pada 2019.
Dan saya juga menginginkan meminta kepada Presiden supaya kita nanti akan ada pertemuan antara ketua umum-ketua umum, karena seperti kemarin kan sudah dilihat saya bertemu dengan Ketua Umum Partai Golkar, lalu mungkin beberapa hari ini saya akan bertemu dengan beberapa juga partai yang mendukung Presiden.
Sebelumnya Presiden Jokowi bertamu ke kediaman Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto di Hambalang, Bogor, Jawa Barat.
Usai menggelar pertemuan tertutup, Prabowo mengajak Jokowi untuk menaiki kuda miliknya.
Banyak yang menyebut pertemuan ini sebagai diplomasi berkuda.
Kemudian tak lama,
Giliran Prabowo yang menyambangi presiden di Istana Merdeka.
Diplomasi makan siang pun jadi tajuk pertemuan balasan Prabowo ke istana itu.
Walau Jokowi tidak pernah secara tegas menjelaskan secara gamblang apa isi pertemuan-pertemuan tersebut.
Namun banyak pihak menilai diplomasi ala Jokowi ini mampu mencairkan berbagai masalah politik yang ada.
Termasuk menjalin keutuhan persatuan dan kesatuan bangsa.
Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia.